Ya, giant screen berkualitas Full HD seluas 300 meter persegi dan sound system berkekuatan 150 ribu watt.
Akan digunakan untuk acara nonton bareng Piala Dunia dari babak perempat final hingga final Piala Dunia 2018.
Acara nonton bareng tersebut akan berlangsung di lapangan Sunburst BSD Serpong, Tangerang Selatan.
Transmedia selaku pemegang hak siar resmi Piala Dunia 2018 di Indonesia.
Akan menggelar acara nonton bareng pertandingan perempat final hingga final Piala Dunia 2022.
Nobar itu digelar mulai 6 Juli mendatang di lapangan Sunburst BSD Serpong, Tangerang Selatan.
Untuk mendukung acara nonton bareng di lahan seluas 20 hektar ini,
Transmedia menyiapkan giant screen berukuran 24 x 13 meter atau seluas 312 meter persegi.
Giant screen tersebut disusun dengan cara menggabungkan 312 modul LED yang masing-masing berukuran 1 meter persegi.
Giant screen berukuran jumbo ini akan dipasangkan dengan sound system berkekuatan 150.000 watt.
Dengan fasilitas ini, para pecinta sepak bola nantinya akan dapat dengan nyaman.
Menyaksikan aksi tim sepak bola kesayangan dengan kualitas layar Full HD dan sound system yang jernih dari jarak hingga 200 meter.
Bracket dari LED itu sendiri sangat besar sekali, jadi angin dan sebagainya rentan untuk bisa jatuh.
Rangkanya sendiri sudah membuat fondasi yang cukup kuat, dengan mungkin dengan angin yang besar pun bisa diatasi.
Selain menyiapkan giant screen berukuran jumbo, disediakan juga screen berukuran 9 x 6 meter di dua panggung pendukung lainnya.
Permainan games yang menarik. Kita akan adakan permainan Dead Go namanya, mini competition untuk soccer.
Lawan 5 yang hadiahnya total hadiahnya 50 juta.
Bagi teman-teman yang ingin mendaftar dan mengikuti pertandingan Detco tersebut, terbuka untuk umum dan pelajar, silakan kunjungi saja dan daftar di Datikom.
Dan selain itu di area main stage akan ada kegiatan variety show dan on air.
Kita akan hadirkan beberapa artis ternama, band-band terkenal di Indonesia yang akan hadir.
Untuk menghibur para masyarakat yang menjadi para penonton nobar nantinya.
Satu juta penonton ditargetkan hadir pada acara nonton bareng Piala Dunia ini.
CNN Indonesia TV adalah bagian dari Transmedia, pemegang hak siar resmi Piala Dunia 2018 di Indonesia.